Sementara itu, sebuah mobil mengalami kecelakaan tunggal di ruas tol Purbaleunyi.
Pengendara diduga mengantuk dan menabrak tiang pembatas jalan.
Sementara di jalur Pantura Indramayu.
Sebuah minibus menabrak pengendara motor dan pejalan kaki hingga tewas.
Mobil yang mengalami kecelakaan ini dikendarai oleh Edi bersama temannya Dani.
Mereka sedang mengikuti ambulans yang membawa orang tua Dhani.
Dari arah Garut menuju Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Mobil oleng dan menabrak pembatas median jalan.
Hingga menyeberang ke lajur berlawanan di ruas tol Purbalenyi kilometer 140.
Mobil sempat terguling beberapa kali dan berhenti setelah menabrak besi pembatas di bahu jalan.
Edi dan Dhani terlempar keluar melalui kaca depan kendaraan.
Edi meninggal di lokasi kejadian, sementara Dani menderita pendarahan hebat.
Diduga bahwa penumpangnya terlempar keluar.
Mengakibatkan pengemudinya meninggal.
Dunia di tempat atas nama Saudara Edi.
Penumpang sendiri sekarang masih dalam penanganan di Rumah Sakit Sentosa Kopo.
Kondisinya sekarang masih di perawatan, penanganan di ruangan ICU.
Sementara itu, kecelakaan juga terjadi di jalur Pantura Patrol Desa Sukahaji,
Kabupaten Indramayu pada Minggu pagi.
Sebuah minibus dari arah Cirebon menuju Jakarta tiba-tiba oleng dan menabrak.
Motor yang tengah melaju di depannya.
Minibus kemudian menabrak seorang pejalan kaki dan terhenti setelah menghantam tiang listrik.
Pengemudi motor dan pejalan kaki meninggal dunia, sementara pengemudi minibus menderita luka-luka.
Polisi menyelidiki penyebab pasti kecelakaan termasuk adanya dugaan kecerobohan pengemudi minibus.
Tim Liputan, Transmedia.